Wah, berantakan kieu mah, Bu. Aduh, gimana sih Hansip teh? Tadi aja suruh.
Bantuin gak ada yang datang. Giliran udah pada jadi kalian cuma ngerusakin doang.
Maaf ya. Maaf. Masalahnya tadi tuh kita juga dikejar-kejar sama vampir ya, Dik ya. Iya.
Pak RT. Maaf RT, udah nabrak meja nih. Kami bertiga selaku hansip mau beri.
Kamu tuh nggak boleh dandan kelamaan. Tenang aja, keles. Caranya itu gak bakalan.
Artisnya datang. Zara. Iya, secara kan aku paling hit di sini. Hah? Dan paling ditunggu.
Paling dicari. Secara penampilan aku kudu cetar dan meregah. Apalagi nanti aku mau nyumbang.
Lagu di depan warga. Nanti jadi harus oke dong. Duh, Zara, nanti gempa bumi lagi.
Apaan tuh? Iya, aku juga nggak ngeliat jelas. Sama. Soalnya gerakannya cepet banget. Yaudah yuk, daripada
Kita kelamaan. Ayo Zara. Aduh Zara, aduh, kamu kenapa sih?
Itu kan vampir. Ini pasti gara-gara Rafa, Kak. Kemarin di museum Rafa sama Adam.
Nggak sengaja nemuin peti. Ada huruf V-nya. Pas itu peti vampir. Ah.
Nggak percaya kalau nggak ada buktinya. Yaudah, besok kita balik lagi deh ke museum.
Ah, jangan nakal, Rafa takut. Mendingan kita ke rumah Pak RT sekarang. Yaudah deh, yuk kasih Pak RT.
Ini minumannya. Yuk, yuk, yuk. Bi, salah makan apa sih nih? Dari tadi udah mules. Bolak-balik ke toilet. Ya ampun.
Makanya lain kali tuh kalau mau makan lihat-lihat, jangan semuanya digaris gitu.
Suara apaan tuh barusan? Bukannya suara.
Tahu ah. Eh, Semprul, lu pikir lu aja apa yang sakit?
Gua juga sakit, makanya lu kalau jalan itu pakai mata.
Lalu gimana? Mata kita empat deh.
Tuh sama dia. Eh, iya.
Abangnya aja nggak ngeliat.
Barusan kita nih berdua nih lihat vampir.
Semprul, berarti podo karo aku juga tadi ngeliat.
Serem banget. Eh, gini aja.
Gimana kalau kita lapor sama Pak RT aja?
Aduh, aku jadi bingung, lelah, letih, capek.
Masa iya sih di kampung sini ada vampir?
Yang gue tahu nih, vampir adanya di luar negeri.
Iya bener juga tuh, Bang.
Iya, ya udah mau gimana lagi? Kita lapor Pak RT aja yuk.
Ya wis cepetan. Takut dia ke sini lagi.
Tolongin gue. Eh, jangan ke sono.
Sono. Ke sono tempat yang tadi.
Anak-anak teh ke mana sih?
Giliran suruh bantuin gak ada yang dateng.
Giliran nanti udah tinggal makan baru pada nongol.
Kesel tau aja kalau udah beres.
Mochi, Zara, kalian kenapa?
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Kalian apa-apaan sih kok lari-larian gitu?
Iya, ada apa ini teh?
Tadi kita ngeliat ada vampir.
Pak RT, tadi kita dikejar sama vampir.
Wah, berantakan kieu mah, Bu.
Aduh, gimana sih Hansip teh?
Tadi aja suruh bantuin gak ada yang datang.
Giliran udah pada jadi kalian cuma ngerusakin doang.
Masalahnya tadi tuh kita juga dikejar-kejar sama vampir ya, Dik ya.
Kami bertiga selaku hansip mau beri laporan.
Bahwa di kampung ini udah nggak aman lagi semenjak ada hantu vampir, Pak RT.
Serem banget, Pak.
Yang namanya vampir itu nggak ada di dunia kita.
Adanya cuma film.
Udah, mendingan kita lanjut aja, beresin.
Pulang aja.
udah pulang aja prt
aduh aduh aduh
Ya.
Jangan pada pulang dong.
Yaudah beresin dulu deh.
Beresin yuk. Beresin yuk. Cepetan yuk.
Aduh, ya Pak Rete kumaha tuh Pak Rete?
Kalau gitu saya juga pulang aja lah Pak RT.
Orang warga juga udah bubar.
Eh, jangan atuh Bu Ranti.
Jangan atulah, kita kan mau pesta barbecue.
Tapi gak seru, Pak Rete.
Lihat dong, udah pada berantakan gitu.
Ah, geus baliklah.
Pak Rete, jangan-jangan itu dia tuh suara vampir yang dibilangin tadi sama Hansipers.
Itu mah kerjaannya si Hansip pasti.
Yang namanya vampir itu nggak ada.
Saya mendingan pulang aja.
Makan ayam. Loh. Ini ayam kenapa?
Apa ini? Kok bermati? Ya ampun, kenapa ya? Jangan-jangan dimakan vampir lagi.
Lapor Pak RT aja nih. Kenapa nangis? Kambing nenek mati.
Kan dia diam aja. Pas nenek periksa.
Kehabisan darah. Kehabisan darah. Kok bisa? Nggak tahu tuh, nenek nggak tahu kenapa kambing nenek bisa kehabisan darah. Pastinya ada yang
Menghisap darah kambing itu. Jangan-jangan bener. Kata Rafa, teror vampir itu bener ada.